Mulai 24 April pukul 00, Kementerian Perhubungan menerbitkan larangan sementara semua sarana transportasi umum.
Transportasi umum ini meliputi angkutan umum baik darat, laut, udara, kereta api maupun kendaraan pribadi.
Ya, jadi semua kendaraan pribadi maupun tadi transportasi yang tadi Lady sebutkan sudah tidak boleh lagi melakukan aktivitas.
Kendaraan sepeda motor juga tak luput dari aturan ini.
Seluruh kendaraan tadi dilarang memasuki wilayah Jabodetabek atau zona merah COVID-19 lainnya.
Larangan ini tidak berlaku untuk angkutan logistik, barang kebutuhan pokok, dan kendaraan pengangkut obat-obatan.
Kendaraan pengangkut petugas, pemadam kebakaran, ambulans maupun mobil jenazah.
Pemerintah juga tidak akan melakukan penutupan jalan nasional atau jalan tol.
Tapi hanya melakukan penyekatan atau pembatasan kendaraan yang diizinkan.
Pemerintah akan memberikan sanksi persuasif dan mengarahkan kendaraan balik arah pada periode 24 April hingga 7 Mei.
Selanjutnya sanksi denda mulai diberlakukan.
Dilakukan 7 hingga 31 Mei.
Kementerian Perhubungan bersama pihak-pihak terkait juga telah dan akan terus berkoordinasi.
Untuk melaksanakan teknis implementasi kebijakan ini.
Termasuk di antaranya kementerian terkait, Kepolisian Republik Indonesia, pemerintah daerah.
Otoritas bandara, otoritas pelabuhan, dan operator kereta api.
Perlu disadari, perlu dipahami bahwa peraturan ini akan mulai berlaku pada tanggal 24 April 2022.
Pukul 00 waktu Indonesia bagian Barat sampai dengan 31 Mei 2020 untuk transportasi darat.
Tanggal 15 Juni untuk kereta api, tanggal 8 Juni untuk transportasi laut, dan 1 Juni untuk transportasi udara. Hal ini dapat diperpanjang dengan menyesuaikan dinamika pandemi COVID-19 di Indonesia. Untuk itu, kami meminta kepada seluruh anggota masyarakat agar dapat mempersiapkan diri.